Benarkah kasus tangkap tangan anggota DPRD DKI M. Sanusi dan pihak swasta ini menjadi momentum?
Untuk Pemprov DKI Jakarta agar segera menghentikan mega proyek reklamasi Teluk Jakarta ini.
Atau ini hanya sekedar aksi nakal sejumlah oknum yang ingin mengeruk laba dari proyek yang sebenarnya mulia?
Kami akan membahasnya malam hari ini dengan Riza Damanik,
Ketua Dewan Pembina Kesatuan Nelayan Tradisional Indonesia atau KNTI.
Kemudian ada Mustakim Dahlan dari Walhi.
Mas Alan, selamat malam.
Baik, tadi Anda konvers begitu ya siang tadi begitu Mas Riza.
Apa alasan paling logis yang kemudian Anda dengan adanya kasus tangkap tangan ini?
Lalu memanfaatkan ini sebagai momentum untuk segera Pemprov DKI menghentikan reklamasi Teluk Jakarta.
Ya, jadi ini kan momentum yang mempertegas ya bahwa di dalam proyek reklamasi itu.
Banyak persoalan yang cukup pelik begitu ya.
Kita bisa katakan paling tidak ada tiga yang mengemuka.
Jelas sejak awal masyarakat yang tinggal di Teluk Jakarta, khususnya nelayan-nelayan tradisional.
Itu menolak aktivitas proyek reklamasi Teluk Jakarta.
Yang kedua, jelas juga bahwa sejumlah penelitian, ya, kajian-kajian akademik.
Menunjukkan bahwa reklamasi Teluk Jakarta itu tidak memiliki relevansi dengan menyelamatkan kota Jakarta dari banjir dan seterusnya.
Yang ketiga adalah bahwa terang juga kelihatan.
Ada sejumlah peraturan perundangan.
Sengaja dilanggar ya sebagai konsekuensi dari dikeluarkannya izin pelaksanaan reklamasi.
Khususnya di Pulau G, di Pulau F, I, dan K.
Yang dilanggar yang seperti apa peraturan perundangannya?
Yang dilanggar adalah kalau kita baca di dalam PP tentang reklamasi.
Bila mana pemerintah daerah ingin melakukan reklamasi, khususnya di perairan,
Maka harus didahului dengan perda zonasi wilayah pesisir dan pulau-pulau kecil.
Nah, sejak akhir 2014 lalu.
Pak Ahok menandatangani izin reklamasi ya di Pulau G.
Perdanya belum ada.
Itu belum ada.
Perdanya sudah dicabut begitu ya? Belum.
Justru belum ada.
Yang dibahas sekarang ini maksudnya.
Dan dibahas sekarang ini ya baru diusulkan itu Maret 2015 ke DPRD.
Jadi ini adalah inisiatif dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Sehingga saya kira cukup wajar atau patut diduga bahwa.
Diajukannya Ranperda oleh pemerintah DKI Jakarta ke DPRD DKI Jakarta.
Itu dalam rangka untuk menyelamatkan ya praktik yang ilegal tadi ya.
Di mana izin yang dikeluarkan dengan tidak mematuhi.
Izinnya sudah dikeluarkan sebelum perdanya ada.
Belum yang ada. Itu kan tidak boleh.
Setelah diberikan izin baru kemudian diusulkan ranperdanya.
Ya, dan udah bisa reklamasi gitu. Di mana pembahasan raperdanya ini
Oke, sudah bicara reklamasi dan ketika masih dibahas sudah terjadi suap menyuap.
Sehingga saya katakan selalu sebenarnya kita tidak terlalu kaget.
Bila mana terungkap ada praktik korupsi ya.
Maka karena memang sesungguhnya agak ada yang janggal ya.
Kejanggalan-kejanggalan yang ditutup.
Tanpa ada kasus korupsi ini sendiri, itu pun sudah ada pelanggaran hukum dari gubernur.
menurut anda seperti itu
Sudah ada. Itu oleh sebab itu kita berulang kali mengatakan bahwa ini penting untuk diluruskan.
Dan dibatalkan ya, tapi tidak diindahkan juga.
Maka kita menempuh jalur hukum.
Itu yang sekarang kita ajukan di PT UN terhadap.
Oh, juga mengajukan ke PT UN langkah hukum.
Sedang berlangsung ini.
Di luar adanya kasus ini.
Di luar kasus ini.
Jadi itu sudah dilakukan oleh koalisi dan nelayan-nelayan di Teluk Jakarta.
Mas Alan, Anda melihatnya seperti apa Walhi?
Layakkah memang dengan adanya kemudian baru kasus suap seperti ini?
Saya koreksi, bukan baru kasus suap.
Dengan adanya kasus suap seperti ini, kemudian Anda melihat relevansinya begitu.
Dengan keinginan atau tuntutan untuk menghentikan proyek reklamasi Teluk Jakarta ini.
Ini kan kalau kita lihat suapnya kan antara pihak swasta kepada DPRD DKI.
Bukan kepada Pemprov begitu.
Kalau ini masyarakat umum ingin melihat seperti apa?
Kalau kita lihat dari awalnya.
Ya, sebenarnya DPRD ini Bang Uci mungkin korban ya.
Ya, karena terjadinya suap menyuap ini kan adanya mau dijadikan raperda.
Nah, sedangkan izin reklamasi, izin pelaksana reklamasi itu sudah dikeluarkan sebelumnya.
Andaikan gubernur tidak mengeluarkan izin reklamasi, maka tidak akan terjadi adanya raperda ini.
Tapi apa yang membuat kemudian Sanusi ini menjadi
Ya, kan ini permainan sebenarnya.
Ternyata kalau mau ditangkap seharusnya semuanya tangkap.
Gubernurnya yang tangkap pertama.
Karena apa? Dia mengeluarkan izin.
Kalau misalnya Ahok tidak mengeluarkan izin pelaksanaan reklamasi.
Ya mungkin di perdanya juga berjalan baik-baik saja gitu kan.
Tapi kan izin yang dikeluarkan oleh gubernur saat itu adalah izin ilegal.
Izin prinsipnya belum keluar atau izin lingkungannya belum keluar.
Itu sebagai salah satu syarat bisa mengeluarkan izin pelaksana.
Tapi ternyata izin pelaksana reklamasi sudah dikeluarkan lebih awal.
Nah, padahal perdanya belum ada kan?
Oke, tetapi Gubernur Ahok begitu Mas Riza menyebut proyek ini tetap jalan.
Karena ada payung hukum Kepres nomor 52 tahun 1999.
Sementara dua raperda yang tengah dibahas ini hanya merupakan revisi dari Kepres tersebut.
Bagaimana Anda melihat ini dari argumen yang disampaikan oleh gubernur?
Itu yang saya kira penting untuk di.
Saya kira mudah-mudahan Pak Ahok menonton ya.
Baik untuk dibaca dengan baik Perpres nomor 54 tahun 2008.
Kalau kita baca Perpres tahun 2008 itu, jelas di pasal 72 dikatakan ya, di antaranya.
Di antaranya adalah Keputusan Presiden nomor 52 tahun 1995.
Tentang reklamasi Pantai Utara Jakarta.
Sepanjang yang terkait dengan penataan ruang.
Itu dinyatakan tidak lagi berlaku.
Karena itu kami ingin.
jadi kepres ini sudah tidak berlaku
Sudah tidak berlaku lagi.
Jadi harusnya ketika pemerintah DKI Jakarta ingin melakukan kegiatan reklamasi.
Rujukannya adalah peraturan-peraturan yang masih dapat digunakan.
Satu ya, di dalam Undang-Undang Penataan Ruang.
Itu jelas dikatakan bahwa kaitannya dengan tata ruang laut.
Itu akan diatur dalam undang-undangnya sendiri.
Nah, kita baru punya namanya Undang-Undang Kelautan.
Di dalam itu ada tata cara tentang penataan ruang laut.
Sekarang sedang disusun.
Yang kedua ada undang-undang pesisir.
Yang turunannya juga ada PP tentang reklamasi.
Dalam kaitan dengan PP reklamasi jelas dikatakan.
Bahwa bila mana pemerintah DKI Jakarta ingin melakukan reklamasi.
Di wilayah perairan lautnya.
Maka dia harus didahului dengan rencana zonasi wilayah pesisir dan pulau-pulau kecil.
Perda rencana zonasi, Perda zonasi wilayah pesisir pulau-pulau kecil.
Nah, itu yang tidak ada.
Dan kalau kita lihat topik dari terungkapnya praktik koruptif ini kan.
Itu dipicu oleh ranperda itu.
Tetapi kemudian argumen yang menggunakan payung hukumnya sudah ada.
Itu salah berarti?
Salah, salah, keliru menurut saya.
Payung hukumnya itu justru itu yang sudah cukup jelas.
Jadi ini tanggal 12 Agustus 2008 kan sudah dikeluarkan itu.
Tentang penataan ruang kawasan Jabodetabek Punjur.
Dan jelas di pasal 72 dikatakan bahwa.
terkait dengan keputusan presiden nomor lima puluh dua tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Tentang Pantai Utara Jakarta, reklamasi Pantai Utara Jakarta.
Itu tidak lagi berlaku.
Kenapa dulu ada?
Karena memang dulu kita belum punya undang-undangnya.
Belum ada undang-undang pesisir.
Belum ada undang-undang kelautan.
Bahkan belum ada kementerian khusus yang menggawangi ya kegiatan-kegiatan.
Terkait dengan pengelolaan wilayah pesisir dan pulau-pulau kecil.
Maka oleh sebab itu ada inisiatif untuk mengeluarkan keputusan presiden.
Sebagai cantolan hukumnya.
Nah, sekarang ini kan kita semakin sempurna.
Peraturannya semakin lengkap.
Dalam situasi yang semakin lengkap ini, kok saya
dicabut itu digantikan ke presiden
Digantikan dengan apa kemudian setelah Kepres itu dicabut?
Digantikan dengan ini.
Dengan keputusan kaitannya dengan Perpres nomor 54 tahun 2008 ini.
Itu kan di dalam lampirannya disebutkan tentang mana-mana saja sih.
Yang dapat digunakan, mana yang tidak lagi dapat digunakan.
Nah, saya melihat kalau kita baca dalam peraturan perundangan kita yang ada sekarang.
Kok kayaknya kegiatan reklamasi itu semakin jelas.
Aturan mainnya gitu.
Kalau dulu bisa.
Improvisasi dari berbagai pemerintah daerah.
Kalau sekarang tuh semakin jelas.
Hanya saja tingkat kepatuhan pemerintah daerah untuk menggunakan ya peraturan perundangan kita yang semakin lengkap ini kok rendah sekali.
Misalnya Teluk Jakarta, Makassar, Teluk Benoa di Bali.
Itu juga sama.
Itu menggunakan Kepres 1995 yang notabene-nya itu sudah tidak lagi layak untuk digunakan begitu.
Kalau dari Walhi sendiri melihat bagaimana sih sebenarnya?
Ini masyarakat bertanya.
Positif negatifnya untuk reklamasi di Teluk Jakarta ini seperti apa?
Perlu diketahui bahwa untuk saat ini reklamasi sama dengan relokasi.
Relokasi sama dengan penggusuran.
Penggusuran berarti ada pengembang yang meminta untuk menggusur.
Nah, kalau ada di situ corporate, berarti ada korporasi ikut bermain di situ, berarti reklamasi adalah korupsi.
Itu sudah pasti.
Buktinya dengan.
Kalau pembangunannya kemudian ditujukan untuk memperbaiki wilayah yang ada di sana, kemudian juga memberdayakan masyarakat yang ada di sekitar itu.
Apakah ini juga merugikan?
Karena reklamasi ini untuk siapa?
Untuk pengembang.
Kalau kita bayangkan.
Kalau yang Walhi lihat untuk siapa?
Ya, dengan harga apa?
Kisaran harga yang miliaran itu tidak mungkinlah untuk nelayan Jakarta.
Misalnya ada 17 pulau yang akan dibangun.
Dari 17 pulau itu,
Kalau satu pulau misalnya ada 100 tower.
Dari satu tower itu ada ribuan kamar.
Nah, siapa yang bisa membeli kamar-kamar yang ada di tower-tower itu?
Apakah masyarakat nelayan Teluk Jakarta bisa membeli di situ?
Ya, maksudnya pengembang yang tentu saja yang akan membeli itu.
Tetapi kemudian ada kompensasi misalnya.
Itu kan dibahas di lanjutan misalnya.
Ada peraturan misalnya yang mengiringi.
Katakanlah misalnya seperti itu untuk.
Untuk kompensasi bagi mereka yang ada di sana misalnya.
Apakah itu juga masih merugikan menurut Walhi?
Nelayan itu kerjanya cari ikan.
Nah, sekarang nelayan itu mau dijadikan pelayan.
Menjadikan pembantu misalnya.
Mau dijadikan satpam di situ.
Ya sangat tidak ini dengan masyarakat Jakarta.
nanti kita akan lanjutkan lagi
kita harus break terlebih dahulu
Tetaplah di CNN Indonesia Prime.